Mantan Hakim Mahkamah Konstitusi yang menjadi tersangka dalam dugaan korupsi kasus suap Patrialis Akbar kembali diperiksa KPK.
Tersangka dugaan korupsi kasus suap daging impor Patrialis Akbar selesai menjalani pemeriksaan di Komisi Pemberantasan Korupsi pada Selasa sekitar pukul 11.30 siang.
Pemeriksaan anggota Mahkamah Konstitusi ini berlangsung cepat, hanya sekitar 2 jam saja.
Patrialis Akbar merasa dirinya bagian dari pembentuk KPK, walaupun ia juga tidak membantah kasus yang ditudingkan pada dirinya.
Selain itu, Patrialis juga mengkritisi media terkait pemberitaan mengenai kasus ini. Saya sangat menghormati KPK di dalam melaksanakan tugas-tugasnya. Saya minta kepada yang suka nulis.